Saya rasa nggak ada masalah ya. Saya kemarin ketemu sama Mbak Yeni, ya semuanya oke-oke aja.
Perjuangan terbuka, kemudian menerima usulan-usulan akan dibahas bersama.
Dan itu sudah menjadi satu hal yang disepakati antara Ketua Umum PDI Perjuangan dengan Ketua Umum dari P3.
Jadi tidak ada hal yang kemudian nantinya tidak dibahas, namun itu semua akan dibicarakan bersama.